Terus bertambahnya jumlah pasien COVID-19 di DKI Jakarta berimbas pada meningkatnya angka atau persentase tingkat keterisian tempat tidur atau bed occupancy ratio.
Baik di tempat isolasi terpadu seperti RSDC Wisma Atlet Kemayoran ataupun juga di 140 rumah sakit rujukan.
Per 18 Januari 2022, jumlah pasien di RSDC Wisma Atlet Kemayoran bertambah 241 orang, sehingga total yang saat ini dirawat
Artinya dari 5.939 tempat tidur yang disiapkan, tersisa sebanyak 3.328 unit lagi.
Sepintas angkanya terlihat masih cukup banyak untuk tempat tidur yang tersisa, tetapi perlu diketahui bahwa penambahan jumlah
Pasien meningkat dengan sangat pesat dalam satu bulan terakhir. Pada Desember lalu, jumlah pasien yang dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran
Jumlahnya kurang dari 150 orang. Tetapi kurang dari satu bulan setelahnya sudah lebih dari 2.600 orang.
Terus meningkatnya jumlah pasien membuat RSDC Wisma Atlet Kemayoran harus menambah jumlah tower dari semula 2 tower menjadi 3 tower.
Keterangan dari Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Kolonel Dr. Mintoro Sumego.
Sesuai dengan perintah pimpinan untuk mensikapi hal ini, maka kita tambahkan lagi tower 7 untuk memperkuat akomodasi yang ada di Wisma Atlet ini.
Tower yang digunakan untuk perawatan adalah tower 5, 6, dan 7.
Dengan adanya penambahan Tower 7 sebagai tempat isolasi, maka bornya akan turun.
Nanti kalaupun ada pelonjakan sampai banyak, kita siapkan tower 4, 5, 6, 7 untuk isolasi.
Jumlah itu semuanya adalah masih mencapai bisa 7.895 tempat tidur, bahkan bisa kita kondisikan sampai 8.000 tempat tidur.
Tapi mudah-mudahan ini tidak tercapai.
Lantas bagaimana dengan tingkat keterisian tempat tidur di rumah sakit rujukan?
Data Dinas Kesehatan DKI Jakarta juga menunjukkan adanya kenaikan.
Dari grafis ini kita bisa melihat betapa jumlah pasien yang diisolasi di 140 rumah sakit rujukan.
Jumlahnya terus bertambah secara signifikan dan pesat sejak Desember hingga saat ini.
Tak hanya di ruang isolasi, tetapi jumlah pasien yang dirawat di ICU pun juga bertambah jumlahnya.
Itu artinya dari kapasitas 3.511 tempat tidur yang disiapkan sudah terpakai sebanyak 783 tempat tidur.
Atau sudah digunakan oleh 40 orang pasien.
Dari total 593 tempat tidur yang disiapkan.
Dinas Kesehatan menyebut bahwa kenaikan bed occupancy ratio ini setidaknya disebabkan oleh dua faktor.
Yang pertama adalah terus bertambahnya jumlah pasien lokal imbas dari libur panjang Natal dan Tahun Baru lalu.
Dan yang kedua adalah terus bertambahnya varian Omicron yang terdeteksi di Indonesia.
Dari 840 kasus Omikron yang sudah tercatat sejauh ini,
Lebih dari 720 di antaranya berada di DKI Jakarta.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.